Kita juga belakangan ini cukup apa ya? Bukan kaget sih, ya kaget lah, kaget.
Ada beberapa berita banyaknya aktivis lingkungan juga dalam proses advokasinya mereka.
Membela hak-hak lingkungan dan lain-lain juga ternyata tidak semulus itu.
Ini ada nih aktivis lingkungan di Karimun Jawa divonis 7 bulan penjara.
Kriminalisasi pembela lingkungan terus terjadi dan perlindungan sangat minim.
Ternyata nggak segampang ini ternyata gitu loh.
Iya, dan menurutku sangat disayangkan karena setelah aku baca
Itu menurut pasal 66 nomor 32 tahun 2009.
Semua yang menggerakkan hak-hak lingkungan yang untuk positif.
Itu tidak boleh dituntut secara pidana atau digugat secara perdata.
Namun kenyataannya masih terjadi.
Jadi menurutku perlu adanya diskusi, dialog terbuka.
Iya, dengan antara aktivis dan pemerintah agar tidak
Kesalahpahaman ini tidak lagi terjadi ke depannya gitu.
Belakang tidak hanya ini sebenarnya.
Tadi gue setuju sih perlu adanya dialog terbuka antara tadi ya.
Warga, masyarakat, aktivisnya, terus juga dengan Aktivisnya.
Karena hal-hal seperti ini kayaknya klasik terjadi terulang, terulang, terulang lagi gitu ya.
Iya, dan melibatkan banyak pihak. Oleh karena itu dialog terbuka.
Dan akhirnya yang dirugikan adalah lingkungan itu sendiri.
Jadinya orang nggak fokus pada hal itu gitu.
Nah, ini juga lagi rame nih ngomongin soal kerugian negara sebesar 271 270.
Ini sebenarnya diakibatkan juga karena kerusakan lingkungan.
Ada tanggapan seorang Sophie Kirana sebagai Putri Indonesia Lingkungan?
Tentunya ketika membaca sangat disayangkan karena keserakahan manusia yang memprioritaskan kebutuhannya sendiri.
Tanpa memikirkan ekosistem dan lingkungan yang ada gitu.
Dan setelah aku baca, menurut akademisi Fakultas Kehutanan dan Lingkungan

Banyak pihak-pihak yang terlibat kan.
Oleh karena itu, kenapa tadi aku bilang dibutuhkan kolaborasi yang masif dari berbagai pihak.
Semua harus kompak, serempak untuk menjaga lingkungan.
Tidak hanya aktivis saja, tapi semua yang berperan.
Tapi kalau ngelihat soal kerusakan alam di Bangka Belitung kan juga disebabkan oleh penambangan ilegal dan lain-lain.
Menurut Sofi, perlu ada ketegasan dari pemerintah nggak terkait dengan hal ini?
Sangat setuju, Kak, kalau ada ketegasan dari pemerintah.
Karena tidak mungkin terjadi kalau misalnya.
Hukumnya itu ketat dan dilaksanakan dengan sungguh-sungguh gitu.
Terkadang manusia mungkin secara tidak sengaja tidak menyadari bahwa apa yang dilakukan itu merusak lingkungan.
Oleh karena itu diperlukan adanya peraturan-peraturan dan juga hukum-hukum yang berlaku.
Nah, sebentar lagi juga Indonesia tuh bakal jadi tuan rumah kegiatan yang juga bersangkutan dengan lingkungan.
Yaitu World Water Forum di tanggal 18 Mei.
Sudah ikut terlibat mungkin, Sofi?
Pengen ikut ya. Iya. What you expect dari forum dunia ini, World Water Forum ini kira-kira?
It's a positive movement.
Dan mungkin orang-orang sekarang kalau misalnya mikir tentang lingkungan hanya berfokus yang ada di daratan aja gitu.
Yang di laut tuh juga kadang tidak dipikirkan.
So it's a very positive movement and hopefully Kalau soal